Wih, gimana? Capek? Ya, capek, Bos. Mana masih puasa, lemes. Oh iya, capek, capek ya. Ada obatnya.
Biar bisa seger lagi. Mau tau nggak? Hah? Nih. Bikin seger, seger, seger, melek semuanya. Nah, ini.
minggir minggir minggir
elsa ya allah
kok itu kayak ricky ya
Aku
darah jaket yang dia pakai

Elsa. Elsa. Astagfirullah. Minggir, minggir, minggir. Saya
Elsa, ya Allah, Elsa, Sa bangun, Sa. Ya Allah.
Mbak minta tolong.
Mirip.
Sama Ricky. Dari jaket yang dia pakai sama persis sama yang di.
Nakutin mama waktu itu.
Dan pastiin kalau itu beneran Ricky.
itu serupa sekali kan
Capek banget.
Oke.
Selesai juga. Selesai akhirnya, men. Capek. Wih, gimana? Capek? Iya, capek, Bos. Mana masih puasa, lemes. Oh.
Ya, capek, capek ya. Ada obatnya biar bisa seger lagi. Mau tau nggak? Hah? Nih. Bikin seger, seger, seger, melek.
Semuanya. Nah, ini dia nih yang ditunggu-tunggu. Seger banget, Bos. Soal duit paling cepat nih.
Makasih, Bos. Makasih, Bos. Sama-sama, gue juga makasih sama kalian nih. Bersih semua, kinclong, gue suka.
Kerja kalian. Thank you. Ini kan udah kelar nih, Bos. Kita udah boleh balik ya? Boleh pulang, cuman ingat.
Itu duit jangan dihabisin sendirian. Ingat istri sama anak di rumah, mau Lebaran belanjain mereka.
Juga sayang keluarga itu paling penting. Siap, Bos. Siap, Bos. Ya udah kalau.
Gitu. Oke, selesai tugas kalian.
Akhirnya berhasil beres juga semuanya. Senang gue bisa bantu Michi. Enggak. Itu tadi aku lihat di
Di dalam udah bersih semua loh. Secepat itu. Erlangga Permadi. Makanya bisa beres semuanya. Apa sih yang nggak
Lu tau nggak? Capek banget rasanya kayak mau meninggal gitu. Pokoknya pijitin, pijitin, pijit gitu kan.
Eh, kamu tuh gak usah modus deh. Yang kerja kan anak buah kamu, bukan kamu. Emang kamu ngapain? Kamu cuma
Nyuruh-nyuruh doang kok. Nih ya, ibaratnya rumah kalau dibangun, kalau nggak ada mandor, nggak akan jalan semuanya.
Ini kepalanya nih yang mengatur semuanya. Capek gua ngurus sana kanan kiri semua, aduh capek.
deh usia emangnya gua hewan juga ga bisa enggak bisa nih disitu makasih ya bapak ibu kayak gimana ini
Jerapah gitu diusir. Kan mau jemput.
Nyokap lu juga sekalian.
Ya, tapi kalau kita berduaan di rumah.
Yang ada jadi fitnah gak?
Ya udah, gue balik.
Nggak boleh pulang, udah pasti.
Apaan sih kamu?
Makasih banyak kamu udah.
Bantuin aku beberes rumah.
Ada anak-anak perempuan tinggi tinggi tinggi mungkin.
Segini umurnya sekitar 5 tahun.
Ibu sekarang ke bagian informasi.
Siapa tahu anak ibu dengar.
Ya boleh boleh, Pak.
Mari saya antar.
Kenapa? Mamanya ke mana?
Kepisah sama mamanya ya?
Ya udah, kita antar aja yuk ke bagian informasi biar diumumin.
Sini deh ikut yuk kita ke bagian informasi ya, biar ketemu mama kamu.
Aku gak kenal sama Tante.
Gak apa-apa, ikut aja biar ketemu sama mamanya.
Yaudah yuk ikut yuk.
Aku gak mau.
Rena kenapa? Kok Rena sendiri? Mama mana?
Mama ke kamar mandi, Pa.
Terus aku sama Tante Frozen.
Aku ditinggal sendiri, Pa.
Dia ikutin gue gak ya?
Dia nggak ada di sini.
Kamu denger gak?
Aku bawa ke rumah sakit ya.
Gak usah, sayang.
Cuma dehidrasi aja deh kayaknya.
Tadi pas acara karena lagi puasa kan.
Yakin kamu mau ke rumah sakit?
Gak usah sayang.
Yaudah, kamu tunggu bentar aku.
Tapi kan kamu lagi kondisinya menurun gini.
Tunggu bentar ya.
Jadi Ricky masih hidup.
Dia nggak meninggal.
Berarti Om Martin bohong sama gue.
Keterlaluan kamu, Elsa, ya.
Berani sekali kamu ninggalin anak saya sendirian di mall.
Dengarkan kata kata saya.
Saya pasti akan buat perhitungan sama kamu.
Masalah Ricky aja udah bikin gue stres.
Ini sekarang Aldebaran malah ngancem gue.